Semakin bergairahnya industri game di tanah air, pasar game berbasis virtual reality dan juga augmented reality mulai terbentuk.
Para developer atau pembuat game pun memperluas karya mereka ke teknologi VR dan juga AR.
Berikut liputan koresponden CNN Indonesia, Ruli Kurniawan.
Beberapa developer atau pembuat game berbasis virtual reality dan augmented reality hadir di Indonesia Game Experience di JIExpo Jakarta Pusat 7 dan 8 Juli 2018.
Salah satunya adalah Hado. Developer game asal Singapura ini menampilkan permainan yang menggabungkan augmented reality dan wearable devices.
Mereka mengklaim game ini merupakan yang pertama kali dibuat di dunia.
Hado menggunakan sebuah head-mounted display Google dan alat sensor gerak yang dipasang di pergelangan tangan.
Game dimainkan secara berkelompok. Melompat, menghindar, dan berguling.
Merupakan bagian dari permainannya.
Bola-bola api atau barrier bisa terlihat di layar yang disiapkan.
Pada game dan alat buatan Tiongkok ini, pemain bisa memilih game yang akan dimainkan.
Cukup memakai Google, tangan di joystick, dan duduk di VR simulator.
Selain menikmati game secara tiga dimensi, badan pun ikut bergerak mengikuti alur gamenya.
Kalau yang satu ini buatan developer tanah air.
Developer game ini mengembangkan codename Mindfolk.
Permainan menembak dengan teknologi VR yang mirip dengan game Point Blank.
Game ini dimainkan secara berkelompok dengan tujuan menghabisi lawan.
Meskipun penikmatnya belum sebanyak e-gaming seperti Dota, AOV, dan Mobile Legends.
Antusiasme pengunjung yang ingin menjajal game VR dan AR di sini cukup besar.
Bermain virtual reality harus memperhatikan visual sembari mengontrol gerakan tangan.
Dalam game ritme game seperti ini adalah konsentrasi sih.
Untuk membedakan dari warna sampai arah dari ritmenya sendiri.
Namun di tengah pesatnya perkembangan game di dunia,
Masih banyak pula yang ingin bernostalgia dengan game-game jadul ala arcade amusement.
Sebenarnya anak main dingdong ini kenangan saya, Pak.
Ini saya tahun 98, hiburannya cuma ada buku majalah dan dingdong.
Saat ini mengenalkan anak supaya mainnya juga lebih bisa refleksnya lebih bagus.
Mengenalkan game-game yang zaman dulu dan udah enjoy.
Ini anaknya nggak mau pulang nih.
Evolusinya memang luar biasa cepat.
Sekarang tampilan game bahkan tiga dimensi dengan teknologi yang sangat canggih.
Namun bermain game di Dindo semacam ini tetap saja pasti ngangenin.
Ruli Kurniawan, Jakarta.